Selamat sore, Anda menyaksikan Gomudik Update pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Saya Reinhard Sirait.
Arus balik mudik Lebaran menggunakan moda transportasi udara melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Diperkirakan akan kembali terjadi pada Minggu petang hingga Senin pagi.
Dirjen Perhubungan Udara Kementerian Perhubungan Agus Santoso mengatakan,
Meski puncak arus balik Lebaran sudah terjadi pada 4 hari setelah Lebaran,
Namun diperkirakan akan terjadi sedikit peningkatan pada Minggu sore hingga Senin pagi esok hari.
Agus juga menambahkan peningkatan jumlah penumpang di bandara diperkirakan terjadi pada Minggu sore.
Mengingat aktivitas kerja akan berlangsung mulai Senin besok hari.
Ini merupakan hari terakhir, ya, jadi penutupan posko kan besok ya.
Dalam hari pertama masuk ya.
Dan laporan arus penumpang di Bandara Soekarno-Hatta akan disampaikan langsung oleh koresponden kami,
Di sana ada Silvano Hajid langsung dari terminal ataupun dari Bandara Soekarno-Hatta di Tangerang, Banten.
Silvano, diperkirakan minggu petang ini akan ada peningkatan arus balik dengan menggunakan pesawat.
Apakah sudah terjadi dari pantauan Anda di Bandara Soekarno-Hatta?
Kalau misalnya kita menilik balik beberapa hari terakhir atau satu pekan terakhir ini,
Arus balik di Bandara Soekarno-Hatta, angka per angka.
Hari per hari ini tidak terlalu fluktuatif jumlahnya kalau dibanding dengan tahun 2017 lalu.
Kalau misalnya kita cocokkan beberapa data yang sudah keluar.
Hari Jumat kemarin itu ada penurunan, justru penurunan jumlah penumpang.
Artinya ada penurunan jumlah penumpang yang terjadi tahun 2018 dengan posisi
9.000 penumpang yang tercatat pada hari Jumat.
Dan kalau misal kita coba cocokkan jam yang sama dengan laporan yang sama.
Kemarin itu pada laporan terakhir hari siang.
Posisi sementara penumpang itu sebanyak kurang lebih 54 ribuan.
Sementara untuk hari ini sekitar 56 ribu.
Jadi kalau misalnya kita berbicara tentang margin error, tentang lonjakan, lonjakan itu justru tidak ada.
Jadi kenaikan jumlah penumpang perharinya kalau di Bandara Soekarno-Hatta ini yang datang maupun yang berangkat ini.
Sementara kalau misalnya kita coba cari tahu mengapa 2018 ini terjadi jumlah penumpang hari per hari.
Yang tidak terlalu.
kuat lonjakannya.
Artinya hampir rata hari per hari karena setiap calon penumpang ini mempunyai pilihan waktu dan hari yang justru semakin panjang ketimbang tahun 2017.
Distribusi jumlah penumpang juga kalau bisa saya katakan merata sejak satu pekan yang lalu sampai dengan hari Sabtu kemarin dan kemudian hari Minggu ini.
Kalau misalnya kita melihat prediksinya hari per hari, ada.
Prediksi yang telah diramalkan atau telah dihitung oleh pihak Kementerian Perhubungan khususnya di Departemen Perhubungan Udara ini.
Ini ternyata sangat meleset jauh kalau misalnya kita melihat angka yang terdiri dari beberapa persentase kenaikan jika dibandingkan 2017 dalam waktu satu pekan terakhir.
ini juga terdapat
ini juga terdapat
Ada.
ini juga terdapat
ini juga terdapat
ini juga terdapat
ini juga terdapat
ini juga terdapat
ini juga terdapat
ini juga terdapat
Tetapi kalau kita rata-ratakan dari hasil data yang keluar sampai dengan Sabtu kemarin,
Sementara kalau yang saya bisa katakan juga ada beberapa penurunan angka.
Yang pertama ada catatan tentang penerbangan tambahan.
Kalau tahun lalu itu penerbangan tambahan itu ada sekitar 800-an penerbangan tambahan.
Dari mulai masa mudik sampai arus balik.
Sementara tahun ini total sekitar 656 penerbangan tambahan dengan keberangkatan 300.
Dan kedatangan 308 selama musim Lebaran 2000.
Artinya beberapa destinasi yang menggunakan penerbangan tambahan ini.
Seperti Surabaya dan Pasar Kuala Namu ini masih berada di top 3 tujuan dari dan ke Bandara Soekarno-Hatta.
Silvano Hajid untuk laporan Anda langsung dari Bandara Soekarno-Hatta.